Surabaya memiliki aneka hidangan khas yang bertebaran di sudut kotanya.
Salah satu kuliner populer favorit di sini adalah belut goreng.
Menu ini sebenarnya hampir sama dengan hidangan yang digoreng lainnya.
Belut yang sudah dibumbui garam dan bawang putih digoreng dalam minyak panas.
Namun rahasianya, belut harus segar dan mengolahnya juga harus tepat agar tidak terasa amis.
Satu yang tidak boleh diabaikan dalam seporsi belut goreng adalah sambal.
Ya, belut yang gurih berpadu dengan sambal yang pedas membuat selera makan bertambah.
Untuk sambelnya juga ada 3 macam, jadi pedas, sedang, sama apa namanya?
Iya, super pedas gitu.
Saya sih sedang, Om, karena kalau yang pedas, pedas banget.
Belutnya itu enggak bau amis gitu ya. Terus teksturnya apa itu belutnya lumayan.
Saya pernah coba di tempat lain gitu yang cocok ya di sini Bu Yulis ini.
Iya, gurih. Terus ada kayak apa? Bawang putihnya itu ya, mungkin ya itu sih bedanya di situ.
Seporsi belut goreng sangat terjangkau, hanya 15 hingga 20 ribuan saja.
Bisa jadi referensi makan Anda nih saat sedang ke Surabaya.
Jelang Ramadan seperti saat ini, harga daging sapi biasanya melonjak tajam.
Nah, belut bisa menjadi alternatif makanan pengganti daging sapi.
Dikutip dari detik.com, komposisi gizi belut memiliki nilai energi yang lebih tinggi.
Belut memiliki 303 kilokalori per 100 gram daging belut.
Sementara daging sapi memiliki 207 kilokalori per 100 gramnya.
Sementara jika dibandingkan telur, belut memiliki nilai protein yang lebih tinggi.
Belut bernilai protein 18,4 gram per 100 gram daging belut.
Sementara telur bernilai protein 12,8 gram.

Daya cerna belut juga sangat tinggi, sehingga cocok untuk sumber protein semua kelompok usia, dari bayi hingga lansia.
Namun yang perlu menjadi catatan adalah nilai gizi lemak belut yang cukup tinggi.
Sehingga Anda juga harus bijak mengkonsumsinya dan tidak berlebihan.
Tim Liputan CNN Indonesia.